Kamu jangan memikirkan hal lain dulu.
Kamu harus tenang.
Demi kesembuhan kamu.
Kemarin dokter bilang.
Kamu luka dalam.
Jadi membutuhkan waktu yang cukup lama.
Kamu udah minum obat belum?
Kamu balikan lagi sama Raya ya.
Dan Mama sudah memutuskan hubungan Mama dengan Akang Abah.
Udah deh, Ma ya.
Mondi lagi gak mau bahas.
Sekarang yang paling penting.
Ya gimana caranya?
Mondi bisa ketemuin Raya.
Dan bawa Raya pulang lagi ke rumahnya.
Iya, tapi justru itu.
Justru itu Mama ingin menegaskan.
Bahwa apa yang terjadi.
Sengaja atau tidak sengaja.
Mama juga salah satu penyebabnya.
Penyebab kalian putus.
Penyebab Raya kabur.
Raya itu perempuan baik-baik.
Tolong kamu jangan sia-siain dia.
Mama tahu kok.
Kalau kamu itu sangat mencintai Raya.
Begitupun Raya juga sangat mencintai kamu.
Dan kamu mengorbankan cinta kamu kan?
Demi kebahagiaan mama.
Mama sangat berterima kasih, Nak.
Mama menghargai itu.
Tapi Mama gak setuju dengan apa yang kamu lakukan.
Karena apa yang kamu lakukan ini.
Gak hanya mengorbankan cinta kamu.
Tapi juga mengorbankan Raya.
Dan menyebabkan kita terlibat dalam masalah ini semuanya.
Jangan lagi mengorbankan apa pun demi Mama.
Dengar mama baik-baik.
Kamu balikan lagi sama Raya ya.
Raya juga perempuan.
Kamu kan tahu.
Mama pernah disakiti laki-laki.
Mama tahu rasanya disakiti laki-laki.
Jadi kalau kamu menyakiti Raya,
Itu artinya kamu juga menyakiti mama.
tapi memang tipsnya ini juga adalah
jangan sek slipped
Apa ya, Ma ya? Oh, kalau boleh nanti juga Mondi mau cari Raya lagi.
Boleh dong. Tapi telepon mama diangkat, ya.
Oh ya, jangan lupa sholat dan berdoa.
Minta pertolongan Allah dengan sholat.
Karena Allah sebaik-baik penolong.
Nanti kita sholat bareng ya.
Ya Allah, ampunilah segala dosa kesalahan hamba ya Allah.
Abah mohon petunjuk.
Bimbinglah hamba.
Agar hamba bisa segera menemukan Raya, ya Allah.
Karena Engkaulah sesungguhnya tempat sebaik-baiknya hamba berharap.
Ma, Mondi sekalian pamit ya mau nyari Raya lagi.
Mudah-mudahan Raya cepat ketemu ya.
Mama doain juga kamu selamat.
Hati-hati ya di jalan.
Udah sana.
Baju.
Taruh aja dulu di sana.
Ya, di sana taruh aja.
Nanti kalian pasang yang rapi ya.
Loh, Om, itu apaan ya?
Supaya kamu makin betah untuk tinggal di rumah ini.
Aduh, Om.
Makasih banyak ya, Om.
Tapi Om gak perlu ngelakuin ini juga.
Lagian kan Raya juga nggak mungkin tinggal di sini lebih lama lagi.
Raya kasihan Abah.
Kamu jangan memikirkan hal lain dulu.
Kamu harus tenang.
Fokus demi kesembuhan kamu.
Kemarin dokter bilang.
Kamu luka dalam.
Jadi membutuhkan waktu yang cukup lama untuk menyembuhkannya.
Tapi Om.
Kamu udah minum obat belum?
Belum sih, Om.
Tadi keasikan main game.
Kamu makan dulu, setelah itu minum obat.
Biar kamu cepat sembuh.
Biar cepat pulang ke rumah.
Om udah dapet nomor Abah belum?
Saya belum dapat.
Kamu jangan memikirkan hal lain dulu.
Kamu harus fokus dulu dengan kesembuhan kamu.
Saya sangat kecewa sama Abah Rama kamu itu.
Dia sangat tidak peduli sama kamu.
Malah dia asik pacaran sama mamanya Mondi itu.
Tapi kamu jangan sedih.
Harus tetap bahagia.
Saya nggak bisa ngelihat kamu sedih.
Apa pun yang kamu inginkan.
Apa pun yang kamu mau.
Saya akan siapkan semuanya.
Asal kamu bahagia.
Saya pengen hidup kamu bahagia, Raya.
Makasih ya, Om.
Sekarang kamu istirahat.
Jangan lupa tadi.
Dan nikmati hidup kamu.
Apa benar ya?
Abah gak peduli sama aku.
Dan lebih peduli sama pacarnya.
Tapi gue kenal Abah.
Abah bukan tipikal orang kayak gitu. Aduh, alhamdulillah ya Boy. Rencana kamu itu.
ya gitu au